Polisi menetapkan pengemudi bus Transputra Fajar Sadira sebagai tersangka.
Dalam kasus kecelakaan lalu lintas yang menyebabkan 11 orang meninggal dunia.
Tersangka diduga mengetahui kondisi rem bus yang rusak dan mencoba untuk diperbaiki.
Ditlantas Polda Jawa Barat dan Polres Subang telah melakukan pemeriksaan terhadap 13 orang saksi. Iya.
Dan dua ahli dalam kecelakaan bus pariwisata di Ciater, Subang, Jawa Barat.
Dari hasil pendalaman dan olah TKP, polisi menetapkan Sadira, sopir bus.
Sebagai tersangka kasus kecelakaan yang terjadi pada Sabtu malam lalu.
Penyebab kecelakaan karena sopir gagal melakukan pengereman.
Tidak ada jejak rem sepanjang jalan hingga titik bus terguling.
Ada pula kerusakan dalam sistem pengereman serta pelanggaran uji kir kendaraan.
Kita menetapkan bahwa tersangka dalam kasus kecelakaan lalu lintas ini adalah pengemudi bis.
Putra Fajar atas nama Saudara Sadir.
Putra Fajar yang mengalami kecelakaan hingga menewaskan 11 orang di Jalan Cater, Subang.
Terakhir kali diuji KIR Juni 2023 atau telah habis masa berlakunya sejak Desember.
Dari hasil pemeriksaan melibatkan agen pemegang merek atau APM.
Pabrik pembuatan bus, polisi dan tim uji Dinas Perhubungan.
Terungkap ada temuan alat pengereman yang sudah berubah.
Serta kebocoran oli dan angin pada sistem rem bus.
Batas uji ini tanggal 6 Desember 2020.
Ya, sudah habis masa berlakunya.
Jadi untuk saat ini mereka belum melaksanakan pengujian gear lagi.
Ada satu kebocoran di dalam mekanik dari pengereman kendaraan ini.
Kebocoran itu baik itu oli maupun
Kebocoran dari gas atau angin yang keluar.